Berdasarkan adanya informasi.
Daripada saudara Boim.
Yang mana beliau adalah.
Daripada ketua RT.
Daripada ketua RT.
Ampun gue sama lo.
Bapak Boim bersengaja.
Menginformasikan daripadanya kepada saya.
Cuma mau tanya, Bu.
Nggak pulang ya semalam?
jalan mau zasio
Jangan komentar apa-apa.
Indri gak mau tinggal kelas.
Baru bereaksi jam 9.
Masa sih, Yok?
Pak RT 02.
Nyuruh kita ke rumahnya Ponuni.
Lanjutan peristiwa kemarin, Mat.
Sok tau lu.
Ini lain lagi.
Kagak ada di rumahnya.
Pak RT khawatir.
Takutnya Bang Muhid masuk ke klinik lagi.
Obrolan kita belum selesai, yo.
Nanti kita lanjut lagi.
Sekarang kita mau tugas.
Semalam gue juga ngeliat.
Mobilnya Bang Muhid nggak ada di rumah.
Yang ada cuma.
Motor.
Tambah mungkin.
Tukar tambah mobil.
Sama motor.
Lu gilanya makin.
Jadi aja. Pagi, Indri. Indri.
Mudah-mudahan kita nggak dilaporin polisi ya.
Ya mudah-mudahan aja.
Lu disapa sama Indri?
Kok kita enggak ya?
Itu si
Terus kita gimana dong?
Teman-teman semua udah pada minta maaf.
Cuma kita doang yang belum.
Kenapa lu senyum-senyum?
Mau tahu aja deh.
Ya iyalah mau tahu.
Kasih tahu dong.
Ih, kasih tahu.
Pantes aja lo senyum-senyum terus dari tadi.
Halah, baru juga belajar sekali.
Gimana setahun? Semalam lidah gue kegigit.
Pak Muhyiddin kabur ya?
Aduh, Hani, lu tuh denger dari siapa?
Mas Jono, tadi nyong ketemu di jalan.
Ih, gue aja baru denger dari lo.
Kurang ramuan kali.
Iki ngapa sih pada ngomongnya kok ditekuk-tekuk lidahnya?
Ya udah deh.
Mau ke pasar dulu, mau belanja. Yuk.
Ayo cepet, nanti dulu.
Ini.
Jangan ya, Andri.
Kan gue mau minta maaf.
Literally, kalian tuh jahat sama gue.
Lagian gue juga dapat fotonya dari Mira.
Ih, kan lo yang nyebarin.
Indri, Indri.
Saya mau pergi dulu bentar.
Kalau ada apa-apa, cepet kabarin saya.
Tuh kan, Bu Nuni ada di sini.
Kalau kagak ada di rumah ya pasti ada di sini.
Berdasarkan adanya informasi daripada saudara Boim.
Yang mana beliau adalah daripada.
Daripada ketua RT.
Bapak Boim bersengaja menginformasikan daripadanya kepada saya.
ada apaan sih
cuma mau tanya bu

Mas.
mau savesama driving suit